buat gua buat gua
Berani banget lu, jago banget.
Eh, Renggo.
Semangat, Pak.
Tendang orang.
Udah tuh pada keluar.

Temennya.
Lu balikin buku harian gua. Lu kayak

Kenapa? Itu namanya jeruk makan jeruk. Jeruk makan jeruk.
mau buru ji
Ini gue selamat. Ah, dasar.
Yang kerok tuh gorila.
Mendingan nyawa gue hilang deh.
Pede buku tangkian gue.

Kredit lu, mau bunuh diri lu. Nggak tahu artinya buku kredit buat hidup gue.
Lebih baik mampus.
Daripada tubuhku kering.
Jangan ada mobil sakit.
Jangan gitu.
Lu masih muda, masih muda.
Kalau mau bunuh diri tuh.
Engkong aja yang tua.
Lo nggak ada yang nagih kredit.

Bulan puasa double dosanya.
Bunuh diri bulan puasa dobel.
Daripada di jalan.
Gua haji yang muda.
Berani bunuh diri lu yang tua.
Ini urusannya.
Tuan.
Dah.
Mana bau lagi.
Bang, pesen baju besi dong.
Saya nggak ada bahannya, Bang.
Ayo udah, yang penting bisa.
Bahannya kita udah bawa sendiri.
pokoknya sudah menang
Lu ah. Hei, Ego, keluar lo.
tiprik aja yang gue remji
Keluar lo.

Lu balikin buku.
Lu kayak.

Wah.
Banci lu.
Hidup Raji.
Bu.
Buka dong baju gue, Pak.
Lu hidung lu tambah panjang lo nangis.
Nangis.
kau nangis keluar ingusnya
Jangan-jangan kangen sama Akil ya?
Kayak gini masih main kangen-kangenan aja.
Orang juga mau nyikap agak pada yang sanggup.
Mungkin kangen sama Gunung Galunggung.
Harusnya tuh lu bergembira, menang.
Lu bersyukur menang lu.
Ngapain lu mewek?
Malu sama umur.
Tagihan kredit gue masih di rumah gorila.
Oh, ternyata dia datang cuma mau cari buku kredit ini.
Bukunya mirip banget sama buku harian gue.
Selain jamu jual air keras gak? Nah, ngaco amat sih, Be. Lah, ini loh, ini pesanan spesial buat si ibu emak, ya kan? Ramji pengen betot aja ini.

tau lu emak gua nih
Mak, sekarang begini deh, Mak. Gue
Pusing nih, buku tagihan gue ke mana nggak ketemu sampai sekarang.
Daripada gue bener-bener rugi.
Mendingan sekarang lu bayar deh berapa aja deh, Mak.
Biar gue gak rugi-rugi.
Tuh, Mak. Lama. Bener nih. Aduh, tumben lu buka pikirannya dari dulu, kek. Bener nih. Iya. Berapa aja?
Daripada gue rugi mau lebaran. Biarin, biarin.
Emang dia doang yang punya utang banyak.
Gue nggak rugi-rugi amat deh. Utang kita mah dikit.
Udah sampai leher.
Wah, lu emang kebangetan lu ya.
Biar kata perempuan kalau begini caranya lu gunyeng-gunyeng lo.
Eh, masih bagus dikasih.
Masih bagus dikasih, utang mak lo udah banyak.
Lu ngasih sama gue gope, kurang ajar lo.
Tapi itu bayar, Ji.
Kalau nggak segitu nggak jadi sejuta, tau gak?
Nggak ada sejuta kalau nggak ada gigi nggak sejuta.
Gawat banget ya, gawat banget. Itu gorila. Ini.
Mau datang kemari.
Gedean dia. Gimana cara?
Sini.
Mendingan lu mati aja di tangan gorila ya.
Daripada ntar nyusahin kita ya.
Wah, bener juga loh.
Gak cuma-cuma kampung sini punya hansip yang diseduh.
Mendingan gue pura-pura mati gimana?
Lu dukung gue. Ah, iya dah, iya dah.
Ji, Ji, tapi menurut gua nih.
Gimana kalau lu pura-pura mati aja, Ji?
Udah masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk.

Emang kain.
Ada hordeng. Apa tadi bilang?
Pakai bantal. Iya, bantal.
tidak jangan jangan
tidak jangan jangan
Pakai guling.
tidak jangan jangan jangan
Pakai lama.
Apa?
tidak jangan jangan
tidak jangan jangan
tidak jangan jangan jangan
Ada apaan sih?
Sebenarnya gua punya lembut, Ji.
Waduh, kalau gue bener dikuburin, mati beneran dong gue.
Si Ramji bisa mati beneran. Jangan lu angkat tuh mayat.
Saya merasa bersalah, Bang.
Biar saya aja yang ngubur.
Saya bisa ngurus sendiri.
Mak, utang lo masih 120. Ella 7.
Kalau Mbak Yu jamu?
Mbak Yu kayaknya udah habis nih, Mbak Yu.
Wah.
Jadi gua udah bekerja sama sama lu. Gua kan udah tahu lu. Sama buat teh. Kalau bukan karena
Kita, lu gak bakalan begini. Nah, ente semua anak.